Sementara itu, Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengaku hasil operasi intelijen menunjukkan adanya keterlibatan pihak asing dalam serangkaian peristiwa kerusuhan di Papua.
Saat ini Kapolri sedang atau Polri sedang berkoordinasi dengan para stakeholder dan Kementerian Luar Negeri untuk menyikapi keterlibatan pihak asing tersebut.
Hal ini disampaikan oleh Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian saat menghadiri olahraga bersama dalam rangka Hari Jadi Polwan ke-71 di Polda Metro Jaya.
Rencananya Kapolri bersama Panglima TNI Marsekal TNI Hadi Tjahjanto akan berangkat ke Papua pada hari ini.
Keduanya berangkat ke Papua untuk mengendalikan kondisi keamanan dan melakukan langkah penegakan hukum.
TNI Polri telah berkomitmen untuk terus menambah personel yang akan diterjunkan ke wilayah Papua hingga situasi di Papua telah kondusif.
Ini juga saya minta lebih aman dan saya sudah menggelar bersama Panglima, sudah menggelar kekuatan tambahan hampir lebih kurang 6.000.
Untuk Papua dan Papua Barat. Kalau kurang akan saya tambah lagi. Ya, saya dengan Pak Panglima udah komitmen.
Kurang kita akan tambah lagi sampai situasi betul-betul aman. Dan kita akan berangkat ke sana untuk jaga keamanan.
Berapa lama Pak di sana? Apakah berkantor di sana Pak?
Saya akan paling tidak mungkin 4-5 hari seminggu akan ada di situ sampai betul.
Kalau tidak, sekali lagi kurang, saya anggap kurang, saya akan tambahkan pasukan.
Dan kalau ada yang melakukan kerusuhan, kita akan tegakkan hukum.
Pak Tito izin Pak, yang provokator Pak dari dalam atau luar negeri ya Pak?
Yang untuk provokator ada grand design.
Dari dalam atau luar negeri sih, Pak?
Penyebar hoax yang dari ada yang dari pelaku internasional juga, Pak.
Ada media internasional juga, Pak.
Kelompok-kelompok ini ada hubungannya dengan network di internasional. Ya.
Jadi kita harus menanganinya memang di dalam negeri maupun di luar negeri.
Sama kita dengan Ibu Menlu dan jaringan intelijen.